Aku minta kamu jangan pernah menyakiti diri kamu lagi, Ken.
Sesuatu kamu juga yang rugi. Kalau kamu nggak mau aku kayak gini.
Harusnya dari kemarin kamu tanggung jawab sama aku, Za. Seharusnya kamu lamar aku.
Janji. Liza nggak mau nikah sama aku, Aida. Padahal dia udah ngerusak aku, dia udah nodain aku, Aida. Jangan ada yang percaya sama dia.
Dia itu pembohong.
Aku punya buktinya.
Kamu lihat sendiri kan buktinya.
Riza udah ngerusak aku.
Dan sekarang dia nggak mau bertanggung jawab ya.
Ra, Ra, kamu jangan lakuin itu, Ra.
Kita bisa bicarain ini baik-baik.
Kamu taruh pisaunya, Ra.
Kamu taruh pisaunya, Ra.
Lisa nggak akan pernah tanggung jawab.
jadi lebih baik mu mati aja ya
Kamu dididik bukan untuk menjadi laki-laki pengecut.
Kamu sudah mempermainkan perempuan.
Kalau kamu sudah berbuat, kamu harus berani bertanggung jawab.
Ini Oma Laras kan?
Ini Oma Laras kan?
Saya sepertinya juga pernah menampar seseorang.
Tapi saya nggak tahu itu siapa.
Saya bukan oma kamu.
Saya bukan Laras.
Saya berbuat seperti itu sama kamu karena saya tidak suka dengan laki-laki tidak mau bertanggung jawab.
Kalau kamu jadi cucu saya akan paksa kamu untuk menikahi perempuan itu.
Karena Riza tetap aja nggak akan pernah bertanggung jawab.
Indira, jangan, Ra, jangan.
Indira, cukup, Indira.
Za, tolonglah, Za, kamu buat sesuatu.
Cukup, Rel, cukup!
Aku akan bertanggung jawab.
Sesuai dengan permintaan kamu, aku akan menikahi kamu.
Udah, aku bawa dia ke rumah sakit.
Indira, aku minta kamu jangan pernah menyakiti diri kamu lagi kayak tadi ya.
Karena kalau terjadi sesuatu kamu juga yang rugi.
Kalau kamu nggak mau aku kayak gini, seharusnya dari kemarin kamu tanggung jawab sama aku, Za.
Seharusnya kamu lamar aku hari ini juga.
Dan kamu nikahi aku secepatnya.
Aku cuma mau masalah ini cepat selesai.
Sebelum beritanya semakin menyebar, Za.
Aku gak mau ngecewain orang tua aku, Za.

Aku akan melamar kamu hari ini juga.
Dan kita akan menikah secepatnya.
Nggak percuma aku nyakitin diri aku sendiri. Riza akhirnya.
riza akhirnya benar benar akan nikahin aku
Terima kasih ya, Nen.
Apa. Lain kali kalau mau ditemenin kasih tau aku lagi aja.
Wah, saya sangat beruntung sekali ketemu kalian di sini.
Saya cari-cari karena ada sesuatu yang perlu saya sampaikan.
Jadi begini, Aida itu ternyata bukan putri kandung kalian.
Iya, begini karena saya lihat sendiri.
Bahwa golongan darah Aida itu tidak sama dengan golongan darah kamu.
Abang, abang udah deh, Bang.
Aida itu sudah terbukti adalah anak kandung kami berdua, Bang.
Saya lihat sendiri golongan darah Aida itu di rumah sakit.
Jadi Aida itu memang bukan putri kandung kalian.
Saya udah kasih tahu.
Kamu Nena berapa kali, tapi kamu kelihatannya nggak percaya sama sekali.
Tunggu, apa maksud kamu?
Loh, jadi kamu belum dikasih tahu sama Nena ya?
Saya lihat hasil tes DNA Aida itu beda dengan kamu sama Nena.
tidak mungkin ya
Gak mungkin.
Ini.
Nggak mungkin.
Ingat, dia selalu berusaha untuk melicikin kita berdua.
Terserah kalau kalian nggak percaya.
Yang jelas saya sudah melihat dua kali.
Bahwa ada bukti mengatakan Aida itu bukan putri kandung kalian.
Aku harus cari Panji.
Sekarang kamu jujur sama Papa.
Aida itu anak papa dan tante Nena.
Kalau hasil tes DNA yang dia lihat.
Itu menunjukkan kalau Aida bukan anak papa dan Tante Nena.
Dan dia juga bilang kalau golongan darah kita beda.
Ayo jujur sama Papa, Panji.
Aida itu anak papa bukan?
Mas, Mas jangan terlalu gampang percaya sama Bang Anas.
Ingat, semua ini pasti hasil rekayasa dia.
Mas nggak boleh ngeraguin kalau Aida itu bukan anak kandung kita.
Aida itu benar-benar anak kita, Mas.

ya kan panji
Aida itu anak siapa?
Apa ini saatnya aku kasih tahu yang sebenarnya sama Papa dan Bu Nena?
Karena aku nggak mungkin bohongin mereka terus.
Aida itu, Pak.
Enggak, enggak.
Aku nggak bisa kasih tahu kebenaran itu sekarang.
Kalau Papa dan Bu Nena datangi Aida.
Ini akan menambah masalah buat Aida.
Padahal tadi Aida habis celaka.
Aku nggak mungkin menambah beban pikiran Aida.
Pak, itu sama sekali nggak benar, Pak.
Kan jelas-jelas Papa lihat surat secara resmi dari rumah sakit.
Tes DNA itu menyatakan Aida anak Papa dan Bu Nena.
Jelas kan, Pak?
Tuh kan, Mas.
Mas dengarkan semua penjelasan dokter Panji.
Semua itu karangan dia.
Aida itu betul-betul anak kita berdua.
Mas harus yakin itu.
Udahlah, Pak, begini.
Papa sekarang nggak perlu musingin masalah ini, Pa.
Karena sekarang ada masalah yang jauh lebih parah daripada ini.
Aida mengalami musibah.
Dia tertusuk, Pak.
terus gimana keadaan aida
Lukanya nggak terlalu dalam.
Dan sekarang Aida sudah pulang ke kontrakannya.
Saya harus lihat keadaan Aida sekarang.
Aku ikut sama kamu.
Maafkan aku, Pa.
Aku lakukan ini karena aku nggak mau bikin kesehatan Papa kembali menurun.
siapkan aku unggul